Terus secara bertahap ya, sampai dengan Januari.
Semuanya. Berarti PTM tanggal 30 mulai ya? Insya Allah dimulai tanggal 30 ya, secara bertahap ya. Oh iya. Siap, siap. Terima kasih. Makasih, Pak. Skemanya.
Ya, insya Allah tanggal 30 buka, dimulai dari 610 sekolah yang sebelumnya sudah melakukan uji coba.
Ya, jadi kita teruskan uji cobanya seperti yang sebelumnya. Nanti secara bertahap yang lain.
Dibuka, insya Allah di bulan Januari mudah-mudahan bisa semua. Ya. Kalau prokesnya gimana, Pak? Protokol kesehatan sesuai dengan ketentuan aturan yang
Ada ya. Jadi harus ada pembahasan protokol kesehatan dan lain sebagainya. Ya. Itu bakal seminggu apa 2 minggu, Pak? Kenapa? Seminggu apa 2 minggu uji cobanya? Ya ini kan terus jalan dong, mulai terus.
Secara bertahap ya, sampai dengan Januari itu semuanya.